Saya tidak diberi tahu menteri apa, tetapi beliau bercerita problem-problem Indonesia yang sifatnya makro, ekonomi, politik, sosial.
Kemudian yang agak dalam kami diskusi masalah pelanggaran HAM, masalah hukum yang kurang menggigit.
Bapak Presiden memperhatikan sungguh-sungguh tadi hasil survei di bidang penegakan hukum yang pada tahun terakhirnya agak turun.
Sehingga kita diminta bekerja keras untuk benar-benar berusaha menegakkan hukum.
Berusaha menegakkan hukum dengan sebaik-baiknya.
Dan penegakan hukum itu harus dimotori oleh lembaga eksekutif.
Karena lembaga eksekutif itu mempunyai semua perangkat.